Selamat siang, saya Ratu Nabila, Anda menyaksikan CNN Indonesia Update.
Kita ke informasi mengenai badai tornado yang menerjang kota Des Moines di Iowa, Amerika Serikat.
Tidak hanya satu, dalam sebuah video yang berhasil direkam oleh warga setempat menunjukkan.
Ada dua angin tornado tengah menggelayut di langit kota Des Moines.
Akibat terjangan badai tornado ini, beberapa rumah dilaporkan mengalami kerusakan berat.
Setidaknya tercatat sebanyak 26 laporan kerusakan di seluruh Iowa pada Kamis waktu setempat.
Beberapa laporan di antaranya masih mengindikasikan adanya potensi pemicu tornado pada awan di sekitar kota Des Moines.
Unjuk rasa terjadi di Peru pada Kamis malam waktu setempat.
Aksi ini ditunjukkan untuk membersihkan lembaga negara dari korupsi.
Ribuan pengunjuk rasa membawa berbagai atribut yang berisikan serukan hentikan korupsi.
Hal ini dipicu terungkapnya rekaman audio percakapan telepon yang melibatkan hakim dan politisi-politisi Peru. Menteri Kehakiman, Ketua Umum Pengadilan, dan Kepala Dewan Hakim Nasional telah resmi mengundurkan diri dari jabatannya. Skandal tersebut terbongkar setelah 2 minggu lalu situs investigasi lokal mempublikasikan rekaman audio dari percakapan telepon yang disadap. Demikian CNN Indonesia Update kali ini. Program CNN Indonesia News Report akan kami lanjutkan sesaat lagi.
Terima kasih dan sampai jumpa.